Informasi selanjutnya, seorang pria di Kecamatan Songgon, Banyuwangi, Jawa Timur.
Nekat membacok tetangganya sendiri hingga korban terluka parah.
Diduga pelaku tak terima halaman rumahnya dijadikan lahan parkir tasyakuran.
Aksi ini direkam sendiri oleh istri pelaku. Ayo metu.
Karena diduga turut emosi tak terima halaman rumahnya dijadikan lahan parkir kendaraan tamu korban.
Yang saat itu sedang menggelar tasyakuran. Oh, lokasi parkirnya di situ.
Sebelum kejadian, pelaku dan korban sempat cekcok. Di situ ya, Pak, ya?
Tak lama setelah kejadian, pelaku pun menyerahkan diri ke polisi.
Korban dibawa ke puskesmas terdekat dan nyawanya berhasil diselamatkan.
Namun wajahnya mengalami luka parah.
Mengaku bernama Ansori saat itu menerangkan bahwa dia
Baru saja melakukan penganiayaan dengan menggunakan golok atau puding.
Kami cek TKP, setelah cek TKP kami lakukan penyelidikan.
Dan berdasarkan keterangan korban, berdasarkan keterangan pelapor, dan saksi-saksi yang lain.
Serta keterangan tersangka, kemudian tersangka Ansori.
Kita lakukan penangkapan dan kemudian kita lakukan penahanan.